Penjajakan kerjasama antara PT Pertamina Geothermal Energy PGE dengan Africa International Number One Limited Agil Number One.
Ditandai dengan penandatanganan Memorandum of Understanding MOU.
Dengan Julfi Hadi, Direktur Utama PGE di Nairobi, Kenya, Minggu sore.
MOU dengan Ajil merupakan langkah strategis PGE untuk pengembangan teknologi dan pemanfaatan sumber daya panas bumi di mancanegara.
Sumber daya panas bumi di Longonot, Kenya memiliki keunggulan lokasi dan letak geografis yang memiliki prospek menarik.
Melalui kolaborasi ini, PGE memiliki kesempatan untuk ikut andil dalam pengembangan energi baru terbarukan.
Sekaligus upaya menjadi produsen geotermal global.
Afrika sejauh ini merupakan epicentrum baru pertumbuhan.
Ekonomi. Dalam pengembangan panas bumi, Kenya menjadi negara terdepan di kawasan Afrika dengan kapasitas terpasang 865 MW.
Pertama, Agil mempunyai field namanya di Kenya, Longonot.
Kenapa kita ke Kenya? Karena Kenya adalah juga negara geotermal.
Jadi lapangan-lapangannya di Kenya itu besar-besar.
Jadi contohnya yang ada sekarang itu Olkaria, itu 800 megawatt.
Itu bisa sampai 1.000 katanya, which will be the biggest geothermal field.
Nah, sama seperti Olkaria, kita mengharapkan juga Longgonot Agil itu lebih dari 500 megawatt.
Jadi itulah kenapa kita tanda tangan, dan cost dari megawatt per US dollarnya juga di sini mungkin bisa lebih murah sedikit 20 persenan daripada di Indonesia.
Saat ini, Indonesia memproduksi 2.356 megawatt energi panas bumi atau geotermal di dalam negeri.

PGE menargetkan pengembangan kapasitas terpasang yang dioperasikan sendiri hingga 1 gigawatt dalam 2 tahun ke depan.
Kita sudah membuat program namanya Quick Win.
Jadi di mana steam yang sudah ada di wellhead semua ya dengan teknologi-teknologi baru.
Jadi tidak harus drilling lagi, di mana capex-nya akan lebih murah.
Itu akan kita accelerate, Pak.
Jadi in the next 2 years kita akan fokus menjadi one.
Company. Pada saat ini.
Kita ada 700 megawatt lagi upside yang kita akan accelerate dengan pertama-tama 1 gigawatt itu.
Bagi Ajil dan Kenya, kerjasama di bidang energi antara Indonesia dan Kenya merupakan momen bersejarah.
Serta kesempatan untuk tumbuh bersama.
It's an extremely historic.
Moment for us Kenyans.
Not just Indonesians, to have the president.
Various projects, including this.

Penandatanganan kerjasama antara PGE dan Ajil Number One berlangsung di sela kunjungan.
Kenegaraan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo di Kenya.
Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati turut hadir dalam kunjungan ini.
Kehadiran Pertamina sebagai bagian dari Badan Usaha Milik Negara (BUMN).
Membawa semangat Indonesia melanjutkan spirit konferensi Asia Afrika di Bandung.
Revolusi Riza, Yoga Aris Pratama, Nairobi, Kenya.